Kementerian Pertahanan membantah wacana tentang pelatihan militer bagi mahasiswa perguruan tinggi.
Meski begitu, Kemenhan tak menampik jika ada rencana kerjasama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan terkait pelatihan bela negara.
Kementerian Pertahanan menjelaskan program tersebut bukanlah wajib militer.
Sejatinya program itu adalah inisiatif Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang terangkum dalam program Kampus Merdeka. Bahwa bela negara tidak hanya diartikan sebagai
Program Kampus Merdeka ini memberi keleluasan bagi mahasiswa dengan jatah satu atau dua semester untuk kegiatan di luar kelas.
Salah satunya adalah pelatihan bela negara yang dimiliki Kemhan.
Meski begitu, program pelatihan bela negara ini baru sebatas pembicaraan awal di antara kedua kementerian.
Hal teknis pelaksanaan kurikulum, bentuk pelatihan dan anggaran pun belum dibicarakan lebih lanjut.
Kampus Merdeka itu kan salah satu aplikasinya itu adalah mereka bisa aktif dan berkegiatan sesuai dengan bakat minat mereka.
Misalnya minat mereka wirausaha.
Di mana begitu selama beberapa semester.
Nah, salah satu kalau ada bakat dan minatnya ingin ikut pelatihan bela negara selama satu semester, itu bisa difasilitasi oleh Kementerian Pertahanan.
Kalau misalnya dibangun seperti itu kayaknya kurang cocok juga sebenarnya.
Karena kalau misalnya kita ingin membangun rasa nasionalisme itu kan kita bisa bangun dengan cara berbagai macam.
Hal yang tidak mesti berbau militer gitu loh.
Jadi nantinya mungkin baiknya seperti apa untuk membangun nasionalisme itu diformulasikanlah bersama-sama antara Kemendikbud dan juga Menhan.